Para pembalap Kejurnas Sprint Rally seri kelima di Malang, Jawa Timur mendapat tantangan sulit di hari kedua.
Pasalnya mereka harus menelusuri lintasan dengan arah terbalik dari hari pertama.
Sementara seri terakhir Kejurnas Super Track Kasal Cup 2023 di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Diikuti hampir 250 crosser dari berbagai daerah.
Mereka terbagi dalam 6 kelas, mulai dari 50 cc hingga 450 cc.
Hari kedua Kejurnas Sprint Rally Seri 5 berlangsung di Malang, Jawa Timur.
Kali ini para pereli harus menelusuri lintasan dengan arah terbalik dari hari pertama.
Kondisi ini diakui pembalap cukup menyulitkan karena mereka harus melewati lebih banyak tanjakan.
Selain itu, jarak pandang terbatas akibat debu juga menjadi hambatan para peserta balap.
Kita sudah menjalani untuk SS3 tadi, alhamdulillah tidak ada kendala, seru sekali.
Hari sebelumnya kita jalur dari kiri, sekarang kita jalur dari kanan, sehingga jalur lebih sempit-sempit sedikit lah.
Jika di hari pertama tim Rally Lintas Fortuna Nusantara mendominasi dengan mencatatkan waktu tercepat,
Kali ini tim Toyota Gazoo Racing Indonesia keluar sebagai juara.
Seri kelima atau terakhir Kejurnas JC Super Track Castle Cup tahun 2023 berlangsung di Sirkuit Jaharun, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Putaran grand final ini diikuti total 259 peserta dari berbagai daerah yang terbagi dalam 6 kelas mulai dari 50 cc, 65 cc, 85 cc, 125 cc, 250 cc, hingga 450 cc.
Gelar juara kelas tertinggi 450 cc diraih Hilman Maksum.
Sementara juara umum nasional Kasal Cup JC Super Track 2023 GTX Pro adalah Antian Juan yang berhak atas hadiah satu unit rumah.
Ajang yang digagas TNI AL bersama Ikatan Motor Indonesia ini diharapkan menjadi wadah bagi para pembalap motocross.
Serta melahirkan atlet yang mampu berprestasi hingga level internasional.
Kejurnas Junior ini juga memiliki peran penting dalam menumbuh kembangkan olahraga motocross, sekaligus menjadi tontonan hiburan bagi masyarakat.
Melalui kompetisi yang berkualitas, para pembalap dapat mengasah kemampuan sehingga mampu berkompetisi pada kejuaraan tingkat nasional, bahkan internasional.
Untuk menjaring minat dan bakat para crosser muda di daerah-daerah.
Track sepanjang tahun ini telah berlangsung di 5 tempat, yaitu Mojokerto, Kota Tegal, Salatiga, Gresik, hingga seri kelima atau terakhir di Deli Serdang.
Tim Liputan CNN Indonesia.